Aku bukan orang bodoh.
Yang bisa kalian hasut dengan mudah.
Mumpung tidak ada Rangga Buana.
Dan mumpung dia sendirian.
Beristirahatlah, putraku Kian Santang.
Kau mengajakku lari lebih dulu.
Kau itu pengecut.
Mahesa bocah gemblung.
Aku lari bukan kalah, Mahesa.
Tapi aku mengkhawatirkan keselamatanmu, Mahesa.
Bilang saja kau penakut.
Baru begini saja kau takut.
Aku sangat tidak suka.
Kalau kamu membanding-bandingkan aku.
Dengan si Rangga Buana.
Karena itu sangat tidak.
Pantas, Maesa.
Aku sangat begitu hebat.
Dibandingkan Rangga Buana.
Apa yang sedang
Kamu lakukan di sini?
Aku sedang menjalankan tugas.
aku sedang menjalankan tugas
Untuk mencari Kuranda Geni.
Aku bertemu dengan kalian di sini.
Di hadapan Rangga Buana.
Kau bersikap manis.
Tapi ternyata di belakang.
Kau bersikap seperti musuh. Nyai, maaf Nyai.
Main-main, cuma.
Dan kenapa aku harus menjajal ilmu kanuragan?
Jujur, Nyai, jujur.
Kalau aku bertarung kanuragan dengan Rangga Buana.
Aku pasti akan kalah, Nyai.
Tapi kalau masalah kecerdikan.
Aku Maharaja Gusti Prabu Amukmarugul.
Yang paling cerdik, Nyai Gelis.
Nyai, bagaimana kalau Nyai bergabung dengan kami?
Membelot dari saudaraku Rangga Buana.
Dan kita akan memimpin pemberontakan.
Sendiri, Nyai.
Kalau Nyai Gelis yang hebat ini bergabung dengan kita.
Akan mudah kita singkirkan, Nyai Gelis.
Bukan begitu, Mahesa?
Aku tidak akan pernah bergabung dengan kalian.
Aku bukan orang bodoh.
Yang bisa kalian hasut dengan mudah.
Mumpung tidak ada Rangga Buana.
Dan mumpung dia sendirian.
Apa yang kalian lakukan?
Tidak ada apa-apa, saudaraku.
Tidak ada apa-apa. Kita cuma main-main saja.
Tadi aku dengar sendiri, dia merasa lebih baik darimu, Rangga Buana.
Dan dia merasa bisa menyaingimu.
Bahkan dia mengajak aku untuk membela Rangga Buana.
Aku tidak sama sekali membawa Nyai Gelis Membelot, tidak, saudaraku.
Tapi aku hanya ingin menguji Nyai Gelis untuk setia kepadamu.
Tapi ternyata Nyai Gelis yang sangat gelis ini benar-benar setia kepadamu, saudaraku.
Bukan begitu, Mahesa?
Jangan bawa-bawa aku.
Ini semua rencanamu, bocah gemblung.
Tutup mulut kalian.
Kalian ditugaskan untuk mencari ayahku.
Bukan bermain-main seperti ini.